Kondisi kesehatan istri Presiden Republik Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono, Ani Yudhoyono, menurun.
Bu Ani dikabarkan mengalami demam tinggi hingga harus dirawat di Intensive Care Unit atau ICU National University Hospital Singapura.
Kami lansir dari Detikcom, Kepala Divisi Advokasi dan Hukum DPP Demokrat Ferdinand Hutahaean mengatakan
Sejak Rabu sore, Bu Ani mengalami demam tinggi dan sesuai protap di rumah sakit, Bu Ani harus dirawat di ICU.
Lanjut Ferdinand, kendati dirawat di ruang perawatan, Ani Yudhoyono masih dalam keadaan sadar.
Ferdinand mengatakan SBY dan kedua anaknya Agus Harimurti Yudhoyono dan Edi Baskoro Yudhoyono berada di Singapura untuk menemani sang ibu.
Ani Yudhoyono dirawat di National University Hospital Singapura sejak bulan Februari lalu karena kanker darah.
Sejak saat itu Ani Yudhoyono harus berada di dalam kamar perawatan.
Namun pada 16 Mei lalu, Ani bisa menikmati suasana di luar.

Mbak Imel. Ya, selamat malam Putri. Apa kabar? Baik, baik Mbak Imel. Mbak Imel bisa gambarkan kepada kami seperti apa kondisi Bu Ani sekarang?
Yang pertama, kami harus menyampaikan bahwa alhamdulillah bahwa beliau sudah stabil kondisinya saat ini.
Dan meskipun masih dalam perawatan intensif.
Dan saya mendapatkan juga memang laporan dari bahwa keluarga dalam hal ini Pak SBY, kemudian Mas Ibas.
Dan juga Mas Agus juga masih di dalam ruang perawatan untuk memonitor terus kondisi Ibu Ani.
Dan itu memang berlangsung dari kemarin sore sempat demam.
Dan saat ini alhamdulillah kondisinya mulai membaik dan tensinya juga mulai membaik.
Mbak Imel, sejak masuk kemarin ke ICU hingga sekarang, itu apa saja yang dilihat Mbak Imel?
Lalu adakah kemudian apa penyebabnya sebenarnya?
Apakah memang kondisinya masih sangat rentan atau bagaimana?
Saya belum mendapatkan informasi langsung dari tim dokter karena kami masih menunggu dari Pak SBY, Pak SBY sendiri.
Masih terus berada di dalam ruangan untuk memonitor kondisi Ibu Ani.
Mudah-mudahan kami bisa berjumpa dengan beliau setelah beliau nanti keluar dari ruang perawatan.
Hanya keluarga saat ini yang berada di sana.
Ya, bagaimana kemudian kondisi keluarga?
Siapa saja yang saat ini mendampingi, Mbak Ima?
Setahu saya ada Bapak, ada Mas Ibas, ada Mas Agus, semuanya ikut memonitor dengan tim dokter yang juga hadir.
Terus memonitor kondisi ibu, mohon doanya saja dari rekan-rekan semua dan juga masyarakat Indonesia untuk ibu kembali pulih dan kembali masuk ke ruang perawatan.
Baik, Mbak Imel, terima kasih atas waktunya untuk berbincang singkat bersama kami.
Salam untuk keluarga dan juga untuk Bu Ani.
Baik, thank you. Ya.